Pemerintah Republik Indonesia memutuskan membatalkan pemberangkatan jemaah haji tahun 2021.
Keputusan pembatalan pemberangkatan jemaah haji diambil karena masih terjadinya pandemi COVID-19 secara global.
Hal itu disampaikan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas dalam konferensi pers di gedung Kementerian Agama pada Kamis siang.
Menteri Agama menjelaskan setelah melalui beberapa kali rapat baik dengan Komisi 8 DPR RI, alim ulama dan pimpinan Ormas Islam. Terima kasih Pak Menteri yang sudah memaparkan panjang lebar, sangat detail.
Keputusan membatalkan pemberangkatan jemaah haji asal Indonesia diambil.
Menteri Agama juga menyampaikan keputusan pembatalan ini juga karena Kerajaan Arab Saudi belum mengundang pemerintah Indonesia.
Untuk membahas dan menandatangani nota kesepahaman tentang persiapan penyelenggaraan ibadah haji tahun ini.
Kementerian Agama menerbitkan Keputusan Menteri Agama Republik Indonesia Nomor 660 Tahun 2022.
Tentang pembatalan keberangkatan jamaah haji pada penyelenggaraan ibadah haji tahun 1442 Hijriah 2021 Masehi.
Keputusan yang pahit tapi
Yang terbaik itu yang kira-kira tadi disampaikan juga oleh Menteri Agama terkait dengan pemerintah yang kembali tidak memberangkatkan ibadah haji.
Karena alasan ataupun imbas pandemi.
Sebelum keputusan disampaikan, Kementerian Agama sudah melakukan pembahasan dengan Komisi 8 dan juga sejumlah ormas Islam.
Seperti apa pembahasan soal ibadah haji sampai akhirnya diputuskan hari ini dan juga bagaimana masyarakat harus menerima keputusan yang disampaikan oleh pemerintah.
Meskipun kami yakin tentu ada banyak sekali umat.
Muslim yang sudah rindu untuk kembali ke Tanah Suci.
Mari kita akan coba ulas pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Pak Hidayat Nur Wahid, anggota Komisi 8 DPR RI fraksi PKS, dan juga ada Prof. Abdul Muti, Sekretaris Umum PP Muhammadiyah.
Selamat malam Prof. Abdul Muti, Pak Hidayat, apa kabar?
Bapak-bapak, kita mengulas apa yang sudah diputuskan oleh pemerintah ya terkait dengan penyelenggaraan ibadah haji.
Yang sudah diumumkan pada hari ini.
Tentu ini informasi yang ditunggu-tunggu sekali oleh banyak masyarakat, apalagi yang sudah ingin rindu untuk kembali melakukan ibadah haji misalnya.
Saya mungkin akan ke Pak Hidayat Nurwahid terlebih dahulu ya Pak.
Karena tampaknya ada dua dimensi ini.
Kenapa kemudian pemerintah tidak memberangkatkan ibadah haji?
Pertama karena pandemi.
Kedua, karena memang belum ada undangan dari pemerintah Arab Saudi soal nota kesepahaman untuk pemberangkatan ibadah haji.
Poin-poin dari Komisi delapan.
Atau dari Anda pribadi, Pak Hidayat, ketika kemarin rapat dengan Kementerian Agama,
Apa saja yang disampaikan sehingga akhirnya sepakat bahwa oke, pemerintah tahun ini kembali lagi.
Tidak memberangkatkan ibadah haji.
Jadi prinsipnya kalau dari Komisi 8 DPR RI.
Sikap kita adalah memahami apa yang nanti akan diputuskan oleh pemerintah atau dalam konteks ini Kementerian Agama.
Sangat detail ya.
Dengan Kementerian Agama juga tentang persiapan haji.
Keberangkatan haji tahun 2021.
Dengan beragam skenario nya.
Skenario bisa penuh.
Skenario hanya berangkat yang di bawah 60 tahun.
Skenario dengan beragam.
Itu semuanya sudah dibahas.
Sehingga dibentuklah panitia kerja untuk hal itu.
Tetapi tentu saja.
Permasalahan haji ini kan tidak hanya dari sisi Indonesia.
Tapi juga dari sisi Saudi Arabia.
Di sisi Indonesia pun juga ternyata tidak hanya terkait dengan.
Sekedar kaitannya dengan masalah persiapan kita juga.
Tapi juga terkait dengan.
Maka terkait dengan.
Sejauh mana penanganan di Indonesia termasuk.
Jenis daripada vaksin yang dipergunakan.
Karena Saudi Arabia kan menyampaikan secara terbuka.
Pada waktu itu.
Hanya 4 jenis vaksin yang diterima oleh Saudi Arabia.
Indonesia kan yang dipakai adalah.
Nah, ini tentu.
Jadi masalah tersendiri.
Nomor dua dari sisi Saudi Arabia.
Saudi Arabia sendiri.
Sesungguhnya sampai hari ini.
Belum pernah membuat pernyataan.
Bahwa Saudi menolak Indonesia untuk berangkat haji.
Tidak ada pernyataan bahwa Saudi tidak memberikan kuota bagi Indonesia.
Budi hanya pernah membuat pernyataan bahwa.
akan lebih banyak
Akan lebih baik daripada tahun sebelumnya.
Kalau tahun sebelumnya kan haji hanya untuk jemaah dari dalam negeri Saudi.
Tahun ini Saudi menyampaikan akan membuka.
Untuk dari luar Saudi juga.
Dari semuanya berjumlah 60 ribu.
Dari Saudi 15.000.
Dari luar Saudi 45 ribu. Nah,
rp enam puluh lima ini diberikan kepada siapa
Saudi belum membaginya.
Jadi Saudi belum memberikan pengumuman tentang.
Larang ataupun memberikan kuota.
Semuanya masih dalam.
Kajian dan atau dalam kebijakan yang akan diambil.
Oleh Saudi Arabia.
Karena memang kalau kaitannya dengan COVID-19.
Memang kan kita tahu COVID-19 ini.
Perkembangannya dan juga.
Dunia mengakuinya ya.
Ada varian varian baru.
Ada kluster baru.
Masuk Malaysia yang dulunya tidak melakukan lockdown nasional.
Sekarang mempergunakan lockdown nasional.
Dan kasus semacam ini banyak.
Karenanya Saudi Arabia juga mempertimbangkan.
Dan saya kira itu sama juga yang dipertimbangkan oleh Indonesia.
Keselamatan jamaah haji.
Supaya tidak terjadi.
Supaya tidak terjadi.
Kalau yang dalam bahasa agama.
Hifdzun nafas itu memang sangat dipentingkan.
Jadi memang di satu pihak.
Diperlukan upaya yang
Tidak pernah berhenti dari pihak Indonesia.
terkait dengan masalah covid sembilan belas
Tapi juga persiapan terkait dengan jamaah haji.
Dan bila ternyata Saudi nanti
Membuka peluang bagi Indonesia.
Sekalipun pasti tidak banyak.
Karena kuota keseluruhannya.
Setelah di Indonesia diberikan 5.000.
Dengan persyaratan bahwa sudah.
Dengan yang diakui oleh WHO.
Maka peluang itu terbuka bagi Indonesia.
Yang diberlakukan di Indonesia.
Diakui oleh WHO.
Dan kalau kemudian memang terpenuhi.
Dan jumlahnya hanya katakanlah 10.000.
Dari 45 ribu itu.
Indonesia dapat 5.000 saja misalnya.
Saya kira tidak sulit bagi pemerintah Indonesia.
Untuk bisa menyelenggarakan.
Haji bagi 5.000 jemaah dari Indonesia.
Saya kira itu akan juga sedikit mengobati ya.
Kerinduan jamaah Indonesia.
Untuk bisa berangkat ke Saudi Arabia.
Melaksanakan ibadah haji.
Karena tahun yang lalu.
Sama sekali tidak bisa.
Memang itu diberlakukan bagi seluruh negara.
Di luar Saudi Arabia. Baik.
Pak Hidayat, artinya Anda melihat bahwa
Oke, kalau kemudian tahun ini sudah diputuskan.
Pemerintah tidak memberangkatkan.
Meskipun pemerintah Arab Saudi belum juga mengumumkan, tapi ada peluang.
Yang seharusnya bisa diambil pemerintah.
Untuk memperbaiki keadaan ya, Pak Hidayat.
Sehingga mungkin ke depan.
Jika keadaan membaik.
Ini bisa menjadi lebih terbuka.
Untuk Indonesia diterima.
Atau diperbolehkan begitu ya.
Ya, dan bahkan
Ibadah haji. Bukan ke depan tahun.
Depan. Tahun ini pun masih terbuka.
Karena dia belum mengumumkan menolak gitu ya.
Dodi masih belum mengumumkan penolakan.
Terhadap Indonesia maupun mana pun.
Nomor dua, syarat yang diberlakukan oleh Saudi.
Sudah terpenuhi, sudah diakui oleh WHO.
Dan itu bisa dikomunikasikan.
Bisa dipergunakan untuk keberangkatan jemaah haji.
Jadi kalau dalamnya adalah keselamatan warga.
Dengan adanya vaksin.
Maka Indonesia sudah memenuhi.
Tinggal lagi bagaimana dilakukan.
Saya sampaikan bagus saja.
Kalau Presiden Jokowi berkomunikasi langsung.
Kemudian dari 45 ribu jemaah luar Saudi.
Yang akan diizinkan oleh Saudi itu.
Bagiannya dari Indonesia.
Dan kalau sebagian itu 5.000 misalnya atau 10.000 misalnya.
Sangat mudah untuk bisa diselenggarakan.
Dalam waktu hanya di
Dipersiapkan dan itu sangat bisa.
Karena Indonesia sudah sangat siap. Komisi 8.
Dengan panjangnya sudah.
Kaji dengan sangat detail tentang masalah ini.
Oke baik, saya ke Prof Abdul Muti.
Prof, bagaimana dari Anda memandang
Keputusan pemerintah ini.
Yang tentu dengan banyak pertimbangan.
Termasuk salah satunya adalah soal kesehatan.
Begitu karena pandemi.
Seperti apa teman teman atau Ormas Muhammadiyah, Prof.
Melihat keputusan ini dan bagaimana?
Kemudian ini agar bisa sampai ke masyarakat.
Yang sekali lagi tentu.
Banyak yang rindu ya.
Untuk bisa beribadah ke Tanah Suci.
Sebelum pemerintah menyampaikan.
Tidak memberangkatkan haji pada tahun ini.
Saya sempat membuat pernyataan.
Di beberapa media.
Kita tidak memberangkatkan.
Jamaah haji Indonesia pada tahun ini.
Tentu alasan yang pertama adalah.
Kemudian yang kedua adalah.
Keamanan, keselamatan.
Kalau kita lihat dari sudut pandang agama.
Menurut saya juga.
Putusan yang diambil pemerintah itu.
Juga tidak melanggar.
Karena kalau kita membaca
Di dalam Al-Quran.
Kewajiban haji itu disyaratkan.
Bagi mereka yang mampu.
Di dalam beberapa kitab fikih disebutkan.
Yang dimaksud dengan mampu.
Tidak hanya mampu secara materi.
Tidak hanya secara fisik.
Tapi juga mampu secara ilmu.
Dan juga keadaannya aman.
Nah, keadaan aman itu.
Keadaan tanah suci.
Ketika mereka menjalankan ibadah.
Sehingga karena itu.
Khususnya umat Islam.
Bisa memahami keadaan ini.
Dan sebagaimana disampaikan oleh
Ustadz Hidayat Nur Wahid tadi.
Bahwa dalam konteks kita.
Menjalankan ibadah sekalipun.
Itu memang harus aula.
Dan ini memang menjadi.
Bagaimana kita mempertimbangkan.
Aspek-aspek pelaksanaan ibadah haji.
Tidak hanya dari sudut pandang.
Yang bersifat teknis.
Tetapi juga yang bersifat syariah.
Dan pemerintah juga.
Tidak melanggar undang-undang haji.
Karena memang di dalam undang-undang haji.
Yang sifatnya pelayanan.
Dan kemudian juga menekankan.
Pada aspek pentingnya keselamatan.
Saya kira memang.
Dalam situasi seperti sekarang ini.
Tidak mudah bagi pemerintah Indonesia.
Menyelenggarakan ibadah haji.
Misalnya jamaah yang reguler.
Disampaikan oleh Ustaz Nur Wahid.
Bahwa pemerintah Arab Saudi.
Sebenarnya belum menutup peluang itu.
Dan kalau misalnya.
Peluang itu ada.
Kami mengusulkan agar.
Diberikan kepada jamaah haji mandiri.
Karena secara teknis.
Mereka ini memang.
Dibandingkan dengan jamaah reguler.
Itu kan relatif lebih siap.
Karena memang jamaah mandiri.
Dan infrastruktur yang mereka siapkan sendiri.
Dan biasanya juga.
Jamaah mandiri ini.
Yang relatif lebih baik.
Kemungkinan yang masih bisa dilakukan.
Sebab kalau nanti
Dibuka kepada jamaah reguler.
Jumlahnya hanya 5.000 atau 10.000.
Teknis untuk menetapkan itu.
Menjadi sangat susah.
Karena sekarang ini kan.
Sudah sangat panjang.
Dan kita tahu persis.
Memang kalau tahun kan.
Sebelum ada COVID ini.
Kuota untuk Indonesia itu.
Sekitar 110 ribu.
Dan kalau dari 110 ribu.
Katakanlah tinggal 5 atau 10 ribu.
Kan secara teknis sangat.
Bagi untuk seluruh Indonesia.
Tetapi kalau untuk jamaah mandiri.
Saya kira jumlah itu akan bisa.
Memenuhi dan mungkin juga pemerintah.
Bisa menawarkan kepada.
Tentu saja kalau jamaah mandiri.
Secara teknis itu.
Relatif lebih siap.
Dan pemerintah juga.
Tidak perlu terlalu mempersiapkan.
Karena memang selama ini.
Jamaah mandiri itu relatif.
Baik menyangkut akomodasinya.
Bahkan mereka juga.
Punya tim kesehatan sendiri.
Dan juga biasanya memiliki.
Jaringan untuk penginapan dan sebagainya.
Oke, menarik Prof. Abdul Muti.
Jadi kalau kemudian.
Nanti bisa mendapatkan kuota.
Begitu, jadi Anda mengusulkan.
Jemaah haji mandiri misalnya.
Prof, tadi yang juga sudah kita banyak bahas.
Sudah mengambil keputusan.
Di saat pemerintah Arab Saudi.
Belum sebetulnya mengumumkan.
Menurut Anda, Prof, apakah ini memang
Langkah yang responsif ya, cukup.
Cukup tepat diambil pemerintah.
Kalau tidak disampaikan dengan.
Baik, disosialisasikan dengan baik.
Masyarakat justru menimbulkan lagi.
Pertanyaan-pertanyaan yang baru, Prof.
Ya, tantangannya memang sosialisasi. Dan seperti yang tadi

Kalau misalnya pemerintah Arab sendiri.
Menutup peluang itu.
Mengapa Indonesia sudah menutup
Diri itu memang masih menjadi pertanyaan.
Yang sekarang sudah mulai.
Muncul di ruang publik.
Kemudian yang kedua juga.
Saya tadi setelah pengumuman itu.
Disampaikan pemerintah banyak membaca.
Ada yang pakai istilah.
Istilah menarik, istilahnya agak politik saja.
Saving gitu. Jadi dia menyelamatkan muka.
Artinya pemerintah Arab.
Ada yang menganalisis.
Seakan-akan faktornya ada.
Pada pemerintah Arab Saudi.
Dan ini memang persoalan.
Yang tidak mudah untuk.
Dan karena itu sejak sekarang.
Seluruh jajaran Kementerian Agama.
Sudah harus mulai bekerja.
Untuk menyampaikan sosialisasi.
Keputusan ini kepada masyarakat.
Dengan berbagai argumen.
Tidak hanya argumen teknis.
Tidak hanya argumen politis.
Tapi juga argumen syar'inya harus disebutkan.
Tentu saja tidak bisa bekerja sendiri.
Majelis Ulama Indonesia.
Ormas-ormas Islam yang lainnya.
Itu bisa diajak berbicara.
Bahkan mungkin juga KBIH.
KBIH juga bisa diajak.
Karena selama ini kan juga.
Selain mereka yang secara resmi terdaftar.
Itu kan juga banyak di antara mereka.
Yang juga sudah lama ikut bimbingan.
Jadi jangan sampai sudah 2 tahun.
Kemudian mereka sangat berharap.
Apalagi misalnya yang secara usia.
Sudah cukup uzur.
Walaupun tentu saja.
Tidak bisa kita katakan bahwa.
Yang usianya uzur itu.
Mati lebih dahulu.
Kan secara teknis persiapan persiapan.
Persiapan memang harus dilakukan sejak awal.
Sosialisasi harus disampaikan.
Karena itu maka sejak sekarang.
Agar ini tidak menimbulkan.
Dan agar masyarakat bisa menerima.
Apalagi mereka yang sudah antri.
Karena kan antrian jamaah reguler.
Terutama Mas Reinhardt.
Ada yang lebih dari tiga.
Tahun untuk ngantri itu.
Ada yang 10 tahun, ada yang
Daripada waktunya mereka berangkat.
Ada yang mungkin tahun lalu sudah syukuran.
Karena mau berangkat ternyata nggak jadi.
Kemudian tahun ini ternyata nggak jadi lagi.
Itu kan juga.
Satu persoalan tersendiri.
Yang memang harus dijelaskan.
Kan ada aspek-aspek yang berkaitan dengan
Dana yang sudah mereka store.
Karena barangkali ada yang kemudian.
Mengambil keputusan untuk withdraw ya.
Untuk mengundurkan diri.
Dan dengan dana sudah mereka store.
Itu seperti apa persoalan-persoalan lain.
Yang memang sekali lagi.
Sekarang ini sudah harus disiapkan.
Sosialisasinya ke masyarakat.
Keputusan ini menjadi ditunggu tunggu ya.
Pak Hidayat dan juga.
Prof. Abdul Muti oleh masyarakat.
Karena dekat sekali kemudian dengan.
Yang apalagi yang tadi juga disampaikan oleh
Prof. Abdul Muti bahwa untuk yang reguler.
Misalnya sudah menunggu mungkin berpuluh-puluh tahun.
Nah, yang jelas tentu ada dampaknya ini.
Nah, dampak selain kemudian pendekatan soal sosialisasi.
Yang tadi Prof. Abdul Muti tekankan.
Kemudian juga dampak terhadap stakeholder yang lain.
BPIH dan lain sebagainya.
Nah, ini kemarin ketika rapat.
Pak Hidayat, apakah sudah menjadi sorotan dari Komisi 8?
Sudah dibahas itu seperti apa.
Karena tentu keputusan ini.
Langsung direspon oleh publik juga.
Nanti kita bahas di segmen berikutnya ya.
Pak Hidayat dan juga Prof. Abdul Muti.
Kami harus break.
Kami akan segera kembali.
Haji dengan segala pertimbangannya yang tadi juga.
Sudah kita bahas bersama, ada beberapa catatan tadi ya dari Pak Abdul Mukti dan juga Pak Hidayat Nur Wahid.
Berkaitan dengan keputusan ini, mulai dari kemudian PR sosialisasi kepada masyarakat, kemudian memperbaiki juga kondisi internal.

Ke Raja Salman begitu ya Pak Hidayat Nur Wahid. Nah ini kan jelas ada dampaknya nih Pak, keputusan ini. Dampaknya tadi jelas juga tadi Prof.
tentu dampak dampaknya sedang jadi bagian daripada yang harus dipertimbangkan
Kemudian serta merta dibahas. Kalau kita akan memunculkan sesuatu, tentu dampak-dampaknya sudah menjadi bagian daripada yang harus dipertimbangkan. Dan tadi saya sampaikan bahwa ini masalah.
Bukan hanya terkait dengan Indonesia.
Tapi juga terkait dengan Saudi Arabia.
Terkait dengan dua hal yang sama.
Baik Saudi maupun Indonesia.
Ulama Saudi maupun ulama Indonesia.
Menyelamatkan keselamatan para umat manusia.
Jamaah itu adalah yang
Itu saya ingin disepakati.
Di Saudi disepakati.
Di Indonesia disepakati.
Dan saya yakin pun juga para jamaah haji bisa memahami hal semacam ini.
Karenanya kemudian hal yang lain.
Yang terkait dengan masalah.
Para calon jemaahnya.
Penyewaan gedung dan ataupun hotel selama di Saudi Arabia itu menjadi bagian-bagian daripada.
Yang ikut sejauh mana.
Kemudian bisa disepakati pada akhirnya.
Bahwa keselamatan tetap bisa dijamin.
Sekalipun barangkali kuotanya tidak sebanyak.
Semula seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa pemerintah Saudi sudah memutuskan.
Untuk bisa menerima jamaah dari luar Saudi.
Jumlahnya 45 ribu.
Ribu itu berapa dibaginya?
Kan kita belum tahu.
Sekali lagi kalau itu kemudian dibagi Indonesia.
Dapat bagian ke sekitar 10.000, saya ingin usulan dari Prof.
Ya, kalaupun itu diberikan pada.
kelompok-kelompok di luar daripada yang reguler.
Memenuhi persyaratan kesehatan.
Persyaratan istitoah dalam konteks.
Fisik juga gitu ya.
Termasuk kesehatan tentu saja.
Itu saya kira juga menjadi bagian daripada yang.
Semacam jalan tengah lah.
Memberangkatkan semuanya tidak mungkin.
Yang tidak bisa diatasi.
Sampai hari ini.
Tapi kemudian kalau ternyata memang.
Itu dibuka karena Indonesia memenuhi.
Persyaratan terkait dengan.
Jenis vaksinnya ternyata sudah memenuhi syarat.
Terkait dengan orang yang diberangkatkan memenuhi syarat.
Juga dengan persyaratan yang lain juga.
Saya kira kalau peluang itu ada.
Ya kenapa tidak diambil?
Masalah hifz an-nafas atau istitoah.
Terkait dengan masalah syariah.
Yang kaitannya dengan keamanan, kesehatan.
Itu juga bisa diatasi sekalipun.
Untuk sebagian kecil daripada calon jemaah haji.
Kita bahas ini soal bagaimana kemudian pemerintah.
Harus menyampaikan ini kepada publik.
Agar tidak terjadi kesalahpahaman.
Menurut Anda apa yang harus
Diambil Kementerian Agama atau pemerintah.
Untuk menyampaikan ini kepada masyarakat.
Apakah kemudian perlu misalnya membuat
Posko komunikasi kah di Kementerian Agama?
Atau seperti apa agar informasi ini
Bisa diterima dengan jernih kepada masyarakat.
Ya tentu saja tentu banyak yang sudah menunggu.
Atas keputusan ini?
Tadi pemerintah melalui Menteri Agama sudah menegaskan ya.
Pemerintah akan bekerjasama dengan.
Ormas terkemuka, ada NU, Muhammadiyah.
Muhammadiyah dan ormas yang lain, MUI.
Tentu pemerintah sendiri melalui Kementerian Agama.
Mempunyai jaringan sampai ke kecamatan-kecamatan.
Yang semuanya bisa menjadi corong daripada pemerintah.
Tapi yang memang penting untuk ditegaskan.
Adalah beberapa isu yang.
Sama seolah-olah tidak mendapat kuota.
Itu tidak benar.
Yang benar adalah sampai hari ini kuota memang belum dibagi.
Seolah olah ini karena Indonesia tidak mampu.
Membayar utang kepada Saudi.
Itu juga benar sama sekali.
Karena tidak pernah nagih utang.
Karena Indonesia juga tidak pernah punya utang ke Saudi.
Bahkan PKH menegaskan bahwa.
Haji siap dan semuanya selamat.
Setiap tahunnya 3 kali lipat.
Daripada yang diperlukan.
Karena dana haji di BPKH lebih daripada 140 triliun.
Lebih daripada cukup.
Yang nomor tiga yang perlu disampaikan juga.
Adalah tadi memang pemahaman terkait dengan masalah syariah.
Bahwa istitoah itu juga memang.
Selain terkait dengan masalah finansial.
Juga terkait dengan masalah kondisi keamanan.
Itu zaman Rasulullah kan juga terjadi.
Ada salah satu hadis.
Yang kemudian menegaskan.
Kalau kita bisa kemudian tidak melanjutkan haji.
Kalau ada halangan yang ada di depan kita.
Yaitu seseorang tidak kemudian melanjutkan hajinya.
Karena ada halangan di tengah jalan.
Nah, kalau sekarang itu halangan.
itu halangan yang di depan kita

mengelola pandemi covid sembilan belas
Itu juga menjadi bagian daripada yang dirujuk oleh para ulama.
Pendekatan yang bersifat syariah.
Melibatkan para ulama.
Islam yang dipercaya oleh masyarakat Indonesia, NU.
MUI dan lain sebagainya.
Saya kira itu amat sangat dipentingkan.
Tetapi juga sangat baik.
Tadi saya sampaikan, karena publik itu begini, Mas.
Ternyata perdana menterinya.
Kutip kuota bagi Malaysia.
Nah, kalau itu juga dilakukan oleh Indonesia.
Apakah Pak Menteri atau Wapres.
Bahkan presiden.
Saya yakin akan semakin meyakinkan bangsa Indonesia.
Bahwa sudah diupayakan yang terbaik dan maksimal.
Agar bisa mendapatkan kuota.
Untuk bisa memberangkatkan jamaahnya.
Sekalipun barangkali jumlahnya tidak sebanyak yang semula.
Karena memang kondisi COVID-19 yang sedang terjadi ini. Oke, Prof. Abdul Muti, ada tambahan, Prof?
Sepakat bahwa kemudian.
Seperti yang tadi Pak Hidayat sampaikan.
Kalau Malaysia juga melakukan komunikasi.
Begitu dengan Raja Salman.
Upaya upaya itu sebaiknya juga terus tetap dilakukan oleh pemerintah.
Meskipun tahun ini katakanlah.
Sudah tidak menyelenggarakan.
Tapi peluang-peluang itu tetap harus dibuka.
Dan dikejar ya.
Agar kemudian tetap dapat kuota.
Meskipun tidak begitu banyak misalnya.
Langkah itu bisa dilakukan, saya kira.
Lebih bagus ya, karena memang beberapa negara melakukan itu. Tadi Malaysia di
saya kira lebih bagus ya
kalau negara negara melakukan itu
tapi malaysia disampaikan oleh statistika
Itu cukup aktif.
Saya baca bahwa kalau COVID sudah dapat diatasi,
Menambah kuota untuk Malaysia itu 10.000.
Nah, ini kan.
Kalau nanti tidak dilakukan.
Upaya-upaya itu oleh pemerintah.
Keputusan ini bisa dipolitisir oleh kalangan tertentu.
Kan Malaysia aja bisa.
Nah, ini memang perlu upaya komunikasi itu.
Kemudian yang kedua.
Sifatnya mungkin harus proaktif, Mas Reinhardt.
Jadi berbagai layer itu harus dilakukan.
Apakah dengan media sosial,
Bahkan mungkin sekarang ini.
Mungkin selain ormas.
Kelompok bimbingan ibadah haji.
Itu juga bagian dari.
Mitra penting dalam sosialisasi.
Sekali lagi kan.
Ini juga punya banyak sekali jamaah.
Yang sudah sekian lama di.
Dan itu ada asosiasinya.
Mereka saya kira bisa juga diajak.
Bisa menyampaikan kepada.
Minimal kepada jamaah yang ada di dalam KBIH.
Kita sangat berharap.
Ibadah haji 1442 Hijriah ini.
Di tanah air kita.
Dan pemerintah juga saja.
Tetap harus senantiasa.
Kemungkinan untuk ada.
Kuota itu bisa dilakukan.
Dan kalau sudah dilakukan.
Dan ternyata tidak ada, ya akan ada keterbatasan.
Pak Hidayat, sejauh ini Anda melihat
Belum cukup maksimalkah?
Upaya pemerintah misalnya untuk
Melobi begitu pemerintah Arab Saudi?
Atau seperti apa, Pak?
Iya, kalau usaha pemerintah sih.
Sebagaimana juga mereka sampaikan.
Dalam rapat dengan kami di Komisi 8.
Dan kami dari dulu sudah selalu.
Mendukung dan mendorong.
Agar pemerintah betul-betul maksimal.
Dan maksimalkan seluruh jaringan lobi maupun diplomasi yang di.
Sudah dilakukan dengan Dirjen.
Dengan dubesnya dan lain sebagainya.
Untuk dikomunikasikan juga oleh pihak Kementerian Agama.
Bahwa mereka sudah mengupayakan.
Tetapi yang kemudian.
Publik itu berharap agar.
Upaya ini memang total, total.
Karena publik juga tahu kan.
Kadang untuk mengurusi tentang masalah mudik saja.
Presiden juga mengumumkan.
Atau menyampaikan secara langsung. Nah, ini kan.
Masalah-masalah yang wajar kalau kemudian.
Diadvokasi juga oleh.
Sampai pada tingkat presiden.
Karena tadi lepas dari masalah politisasinya.
Faktanya adalah memang.
Perdana Menteri Malaysia melakukan hal itu.
Dan kalau itu dilakukan oleh Indonesia.
Saya kira baik-baik saja.
Jadi berbeda dengan tahun yang lalu.
Tahun yang lalu itu memang pemerintah Saudi.
Sudah sejak dari awal menegaskan.
Tidak membuka untuk jemaah haji dari luar Saudi.
Hanya dari Saudi saja.
Atau yang mungkin di Saudi.
Pemerintah Saudi membuka peluang itu, sekalipun jumlahnya sangat terbatas, 45.

Kecuali yang sudah diakui hanya 4 jenis itu.
Sementara sekarang yang tadinya ditolak oleh Saudi.
Sudah diakui oleh WHO.
Dan itu potensial untuk diterima oleh Saudi Arabia.
Jadi peluang untuk tetap mengkomunikasikan.
Menurut saya tetap ada dan tetap terbuka.
Dan sebelum kemudian tanggal 7.
Atau tanggal 7.
Dzulhijjah gitu ya.
Kemudian proses itu akan langsung dimulai.
Saya kira kesempatan itu.
Kalau memang ada dan telah diupayakan.
Baiknya tetap dimaksimalkan.
Karena kalaupun misalnya yang bisa berangkat hanya 5.000.
Dan kemudian mereka talbiah.
Dan di sana doanya.
Kabulkan oleh Allah untuk Indonesia selamat dari COVID-19, untuk
Dan lain sebagainya kan.
Sayang kalau kemudian peluang itu tidak dipakai. Oke.
Menarik, saya terakhir ke Prof. Abdul Muti. Prof.
Mau biar seperti apa pun.
Kemudian pertimbangan dan juga alasan pemerintah.
Pesan Prof mungkin untuk masyarakat?
Untuk umat Islam.
Yang kemudian juga harus menerima keputusan ini.
Memahami apa yang ingin Anda sampaikan, Prof. Abdul Muti?
Lagi kami sangat berharap.
Khususnya umat Islam.
Keputusan pemerintah ini.
Kemudian yang kedua.
Ya hendaknya tidak ada pihak-pihak tertentu.
Yang ya memancing di air keruh.
Dengan mengangkat berbagai persoalan.
Apalagi sekarang era media sosial ini.
Kan banyak sekali.
Yang kadang-kadang memang.
Tidak mendatangkan ketentraman.
Bagi sebagian masyarakat.
Nah, yang ketiga.
Ya masih mungkin.
Pemerintah mencoba berkomunikasi.
Dengan pemerintah Saudi.
Karena selama ini kan Indonesia.
Memiliki hubungan yang sangat baik.
Dengan pemerintah Arab Saudi.
Jamaah haji Indonesia itu juga.
Sangat dikenal sebagai jamaah yang sangat tertib.
Dan saya kira kalau tadi.
Ketika itu diberikan.
Saya adalah untuk.
Karena memang mereka punya.
Kesiapan, punya jaringan.
Dan juga berbagai faktor lain.
Yang berkaitan dengan teknis.
Untuk pemberangkatan dan penyelenggaraan haji.
Mudah-mudahan catatan-catatan dari Pak Hidayat.
Pak Abdul Muti ini juga menjadi pertimbangan.
Dan didengar oleh pemerintah.
Untuk tetap terus berupaya.
Agar kita mendapatkan kuota.
Meskipun sudah diputuskan.
Pada hari ini dan kita juga.
Harap masyarakat bisa memahami demi kebaikan bersama. Terima kasih banyak Pak Hidayat Nur Wahid.
Pak Abdul Muti, terima kasih banyak.
Sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Sehat selalu, assalamualaikum.